Gantian atuh, Kum. Nanti jatuh. Ya enggak. Kamu kenapa? Gak apa-apa, Kang.
Lucu banget ya Allah, lucunya. Ih, ini anaknya Topo dia, lucu banget.
Tin, ini udah mak siapin nih minyak telon, tisu basah, bedak. Kalau habis ganti pampers, susu.
Udah dibersihin jangan lupa dikasih bedak supaya nggak.
Gatel. Iya, Mak. Tuh handuk sama pampers di sini ya. Supaya kamu gampang ngambilnya. Iya.
Mak. Sekarang Mak pulang dulu ya. Mak mau beberes dulu. Kalau ada apa-apa telepon aja. Makasih.
Yo, emak pulang dulu ya. Bareng, Mak. Yoyo juga mau pulang. Nanti Cece beberes rumah dulu ya, Tin.
Iya, Cek. Saya tinggal dulu ya. Aduh, jangan nangis. Ya udah pamit ya.
Tidak selamanya terjadi karena perbuatan kamu sendiri. Bisa jadi karena perbuatan orang lain.
Tapi masa depan kamu sepenuhnya tergantung pada diri kamu sendiri.
Iya, Pak Ustadz. Kalau begitu cuy pamit. Terima kasih atas penjelasannya, Pak.
Iya, Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Bu Dokter tahu saja kalau saya sakit.
Saya tidak enak badan.
Tapi ketika bu dokter datang.
Alhamdulillah saya seger lagi.
Alhamdulillah kalau memang seperti itu, Pak Ustadz.
Saya datang ke sini.
Saya ingin membicarakan.
Yang ada di rumah Bu Entin.
Apa yang akan kita lakukan?
Dengan bayi itu?
Ini kan menyangkut manusia.
Harus ada aturan.
Dan tata caranya.
Kita tidak bisa mengambil dan merawat begitu saja.
Iya, betul, Pak Ustadz.
Itu maksud kedatangan saya ke sini.
Saya akan kabari Pak Kades.
Tetapi kalau nanti.
Tidak ada seorang pun yang menjemput.
kita semua yang akan merawatnya
Kita semua yang akan merawatnya.
Semua anak di Ciraos.
Berhak mendapatkan kasih sayang.
Kalau begitu saya pamit dulu ya, Pak Ustadz.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Mari Pak Ustadz.
Di Bogor? Ini.
Juga udah alhamdulillah.
Iya, nggak apa-apa Dan.
Kasian dia teh, Mak.
Pegang dulu Ronaldo.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamu tinggal sama Bibi ya, cantik.
Waalaikumsalam Kang Akum, Kang Idoi.
Laki atau perempuan?
Jangan dicubit, Doi.
Saya cuma pura-pura.
Gendong bayinya, bukan gendong Entin.
Akum itu orangnya baik, Tin.
Ya enggak, Kum.
Dulu kan saya gendong Jennifer.
Cepet atuh Nin, aduh lama banget kamu mah.
Iya, bentar lagi, Kang.
Nin, kamu gak usah cerita apa-apa.
Tentang kecopetan kemarin ya.
Ingat ya, Nin ya.
Kartu ATM kita yang hilang kemarin gimana?
Saya sudah telepon bank minta diblokir.
Kang Idan memang hebat.
Udah beres nih?
Cepat. Kasihan Maira sama Ronaldo nunggu di luar.
Ambil sepatu dulu, Pak.
Aduh ampun pedut.
Kamu gak ada kerjaan yang ngikutin saya terus.
Kamu tuh yang dicariin Mas Wantar.
Nggak, saya teh mau ke sini ikutin kamu.
Yang menarik untuk diceritakan.
Tahu nggak kenapa cewek-cewek itu senang sama
kenapa cewek cewek itu seneng sama aku
Bu Yola. Perhatiin Bu Yola waktu ngobrol sama aku.
Aku pasti ngeliatnya dengan mata mesra.

Kemudian tersipu malu.
Merah merona, hatinya berbunga-bunga.
Berisik kamu perut ya.
Ada nggak sih tempat di dunia ini yang bebas dari kamu?
Kalau di Ciraos mah nggak ada, Ceng.
Di luar mungkin ada.
Ah, di luar juga kamu ngikutin saya terus.
Tapi bener loh, Ceng.

Belum melarang aku main ke warungnya Entin.

Entin pasti duduk di sebelahnya aku.
Melihat aku dengan mata mesra.
Citra.
Kadang-kadang tertunduk malu.
kamu tau gak

Perempuan itu suka sama laki-laki yang saya.
Kepengaruh kan sama omongan saya?
Siapa juga yang percaya sama omongan kamu?
Kelihatan dari raut wajah kamu, Ceng.
Kalau kamu nggak percaya, lihat nanti.
Si Entin pasti sering ke rumahnya aku.
Soal.